Sudah ada koresponden CNN Indonesia, Teddy Zuhari dari Arena Rakernas PAN.
Teddy, selamat siang. Yang ditunggu adalah siapa yang kemudian menjadi calon presiden pilihan PAN.
Nama-nama yang muncul siapa saja sejauh ini sebelum nanti mungkin kita mengetahui secara resmi usulan dari DPD dan DPW sore ini?
Ya, selamat siang Elvira. Betul bahwa hari ini Partai Amanat Nasional melakukan rapat kerja nasional atau Rakernas.
Tapi sebenarnya Rakernas ini sudah dimulai rangkaiannya sejak hari Jumat 26 Agustus 2020 dan akan berakhir hari ini.
Memang ada sebanyak agenda kegiatan yang dilakukan di Rakernas yang sekaligus dalam rangkaian hari ulang tahun Partai Amanat Nasional yang ke-20.
Dengan tema besarnya adalah Birukan Langit Indonesia.
Dan dalam tema besar ini juga mengangkat isu lingkungan dan juga potensi kaum muda.
Siapakah nama-nama yang kemudian akan diusulkan untuk maju sebagai calon presiden dari Partai Amanat Nasional?
Ini nanti akan dibahas dalam Rakernas yang nanti malam juga akan ada pidato dari Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan.
Ini sampai saat ini memang ada berseliweran nama-nama, Elvira.
Kalau kita tahu sebelum menuju Rakernas ini, PAN juga sudah mengadakan rapat kerja daerah dan juga rapat kerja wilayah.
Nah, dari 500-an lokasi DPD kemudian DPW dari Partai Amanat Nasional ini di tingkat kabupaten dan kota.
Juga sudah nanti akan mengusulkan nama nama tersebut dalam rakernas ini.
Dan nanti akan dikerucutkan ada sejumlah nama yang kemungkinan besar dibahas secara internal oleh pihak PAN.
Untuk dijadikan siapa yang akan dipilih untuk menjadi calon presiden.
Atau mungkin juga bisa ada nama calon wakil presiden.
Saya akan berbincang lebih detail mengenai acara Rakernas Partai PAN bersama Ketua DPP Partai Amanat Nasional Bima Arya.
Selamat siang, Kang.
Selamat siang, selamat siang.
Nah, ini menarik, ini hari ulang tahun eksistensi PAN ke-24 juga akan membahas soal calon nama-nama calon presiden di Rakernas ini.
Kira-kira siapa aja yang sudah dikumpulkan namanya?
Jadi prosesnya itu agak panjang.
Mulai dari Rakerda, jadi 500-an.
DPD di tingkat kota kabupaten mengusulkan nama-nama yang agak banyak.
Naik lagi ke tingkat provinsi atau DPW.
Dan mulai hari ini tadi pagi mulai dibahas di Rakernas kita.
Jadi kalau kita lihat ada agak banyak nama-nama ya.
Ada menteri, ada kepala daerah gitu ya, ada pengusaha.
Nah, nanti ketua umum akan membacakan itu.
Kalau melihat juga dari perkembangan dinamika perpolitikan di tanah air.
Setelah masuk dalam Koalisi Indonesia Bersatu ini KIB.
Partai Amanat Nasional juga pernah ketum.
Pernah mengungkapkan bahwa mencalonkan atau mengusulkan nama-nama seperti Sandiaga Uno.
Tanggapannya seperti apa diresponnya?
Kita kan menangkap apa yang ramai di bawah.
Ada beberapa nama itu populer sekali di kawasan tertentu misalnya.
Nah, ini kita tangkap gitu ya.
Berusaha juga untuk mengkomunikasikan itu nanti dengan KIB.
Kita kan bagian dari KIB.
Jadi harus ngobrol juga dong dengan Golkar dan dengan P3 gitu ya.
Tapi ya kalau ketemu menyebutkan nama selama ini.
Itu menangkap aspirasi itu.
Jadi kita siap mendukung intinya.
Tapi yang pasti akan ada dari internal.
Ini juga dari beberapa rakerda, kemudian rakerwil, ini ada usulan nama-nama yang datang berbeda-beda.
Misalnya dari Rakerda nama Ganjar Pranowo.
Pranowo cukup populer dipilih.
Kemudian ada nama Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Ini juga rakerda untuk PAN di Jakarta memilih pasangan dari Anies Baswedan dan juga Ganjar ya.
Sementara ada juga itu dari karangan eksternal.
Internal tetap mengusung nama Ketum PAN Zulkifli Hasan.
Seperti saya bilang tadi, memang beberapa nama populer di kawasan tertentu.
Mas Ganjar itu kuat di Jawa, Indonesia Timur misalnya.
Gubernur Jakarta Mas Anies namanya muncul kuat juga di Sumatera.
Kang Emil namanya muncul di Jawa Barat gitu ya.
Pak Menteri Pak Erick Thohir juga agak banyak, ya, agak rata tuh.
Di Sumatera, di Kalimantan, di Jawa muncul juga nama Pak Erick Thohir gitu.
Ini dinamika yang bagus sekali ya, karena.
Walaupun pemilu masih panjang, tapi kita ingin terus-menerus menampilkan nama-nama itu.
Supaya bisa dikritisi kan akhirnya.
Jangan hanya kemudian menyempit aja.
Nah, sekarang pun kita belum tahu.
Dinamikanya bagaimana.
Apakah ada banyak nama atau sedikit nama.
Nah, tergantung pembahasan-pembahasan yang terjadi mulai dari pagi ini sampai nanti malam.
Sampai dibacakan oleh ketua umum.
Artinya nanti malam itu ada momen ketua umum akan menyebutkan satu nama yang diusulkan untuk menjadi perwakilan capres dari KIP atau seperti apa?
Jadi kan usulan Rakerwil itu akan lebih sedikit.
Nah, di Rakernas ini akan dibahas.
Nah, kemudian DPP ujung-ujungnya seperti mandat dari Kongres akan menyerahkan calon pimpinan nasional itu ke tangan ketum.
Nah, Ketum nanti akan saya kira mengajak pengurus DPP untuk bertukar pikiran.
Dan nanti di ujung pidato ketum, ya, dugaan saya itu akan dibacakan, akan ditampilkan.
Kalau tidak ada perubahan ya, dugaan ke saya Ketum akan menyampaikan beberapa nama itu.
Beberapa waktu lalu juga Ketum Pak Zulkifli Hasan pernah menyampaikan ke publik bahwa
KIP ini juga masih membuka peluang koalisi bagi partai lain.
Ada satu partai masih yang ditunggu, apa siapa partai itu kalau boleh tahu?
Kalau bahwa akan ada yang bergabung itu sangat mungkin.
Dan memang ada partai yang membuka komunikasi dengan KIP dan nggak bisa lewat satu pintu.
Ya, artinya nggak bisa lewat PAN aja.
Harus ngobrol dengan Golkar, harus ngobrol dengan P3 gitu.
Partainya apa kami belum bisa sampaikan.
Karena kan harus komunikasi dengan Golkar dan P3.
Tapi kemungkinan itu ada, masih ada waktu untuk itu.
Anda disebut adalah PDIP, atau juga disebut ke Gerindra.
Kemudian yang terakhir ada informasi Partai Solidaritas Indonesia juga ini akan bergabung.
Kita lihat aja partai yang mana.
Yang pasti partai yang bergabung itu tentu cara pandangnya di 2024 dan pasca 2024 harus sama.
Ya, bukan hanya soal capres, tapi kan ini gagasan.
Kemarin di Surabaya KIB melonsing gagasan menuju.
2024. Nah, jadi harus sama di situ. Bukan hanya cocok dalam bicara capres-cawapres ya.
Tapi gagasan ke depan itu harus sama untuk partai yang akan bergabung itu.
Kalau melihat Pak Bima, kalau melihat tadi merujuk tema besar dari acara ini juga melihat peluang para generasi muda untuk juga ikut eksistensinya.
Nah, apakah ini kalau dikaitkan dengan nama-nama yang beredar?

Usia yang lebih muda, ada nama Anies, kemudian ada nama Ganjar Pranowo. Apakah ke arah sana nama calonnya?
Indikasinya kuat seperti itu.
Ya, jadi di 2024 ini kita melihat ada tren pergeseran.
Popularitas kepala daerah, generasi politik berikutnya dibanding ketua umum-ketua umum partai.
Dan kan ini harus kita tangkap gitu. Artinya ada rekam jejak yang dilihat oleh publik.
Dan rekam jejak itu dimiliki oleh generasi baru, seperti yang Mai disampaikan tadi.
Gubernur Jakarta, Gubernur Jawa Tengah, Gubernur Jawa Barat.
Kan ada Pak Erick yang menteri yang masih di usia muda tetapi banyak membangun terobosan.
Itu ternyata kemudian dicatat oleh rakyat dan disampaikan aspirasinya kepada kami.
Terakhir pertanyaan saya, beberapa pengamat mengatakan bahwa.
Kalau dilihat dari sisi elektoral, tiga nama ketum dari KIB ini.
Kurang begitu populer secara elektoral, harus dibuat manuver-manuver ya.
Itu tadi ada nama eksternal yang cukup berpengaruh.
Kalau kita lihat peta dinamika perpolitikan sekarang kan memang ada nama seperti Ganjar Pranowo,
Kemudian ada Prabowo dan juga Anies Baswedan.
Apakah tiga nama ini juga nanti yang kemungkinan
Besar yang salah satunya diusung.
Popularitas itu modal besar, tapi bukan satu-satunya.
Ada kapasitas di situ, ada akseptabilitas juga di situ.
Karena kan kita berbicara tiga partai koalisi ini.
Walaupun populer, tapi kalau tidak akseptabel, kalau tidak diterima, kan nggak bisa berangkat juga.
Atau populer tapi kita sepakat bahwa agak meragukan kapasitasnya.
Bisa jadi juga tidak dicalonkan.
Jadi saya sepakat.
Popularitas dalam survei itu modal utama, tapi di situ kita lihat lagi kapasitas.
Di situ kita lihat lagi akseptabilitas.
Apakah bisa diterima oleh teman-teman koalisi? Kan begitu dalam politik.
Paling terakhir nih pertanyaan saya, soal acara nanti malam akan disampaikan pidato dari Ketum.
Siapa saja yang hadir di acara nanti?
Ini fokus ke internal.
Semua elit partai, pendiri partai, senior partai hadir.
DPR RI, kemudian kepala daerah PAN.
Dan anggota DPRD PAN.
Ada 1.300 lebih.
Ada 60-an kepala daerah.
Pendiri partai, elit partai, nah semua hadir di sini nanti.
Kang Bima Arya, terima kasih banyak waktunya.
Semoga sukses dengan acara nanti malam.
Baik Elvira, itu sedikit saya perbincangan singkat dengan Ketua DPP Partai Amanat Nasional Bima Arya.
Seperti yang disampaikan tadi, mereka akan kemungkinan besar ketua umum akan menyampaikan.
Siapa nama calon presiden dari Partai PAN yang akan diusung.
Dalam pemilu 2024 mendatang.
Teddy, menarik, kita tunggu ya nanti malam siapa saja kemudian nama-nama yang akan disampaikan dalam Rakernas PAN ini.
Teddy Zuhari, terima kasih update informasi Anda.